Suapan terakhir nanti saya makan sendiri ya.
Kenapa gitu? Kamu gak suka disuapin?
Ya terus kenapa kalau banyak orang, kan kita suami istri juga.
Tumpah, tumpah, tumpah. Cepet, cepet.
Cepet, cepet, cepet. Au.
pokoknya aku seneng banget sekarang
Mas.

saya lagi bercinta sama kayu
Ye ye ye ye. Oh iya.
Ren, kita jadi jemput Mbak Felis.
Soalnya kan Felis juga diundang sama Pak Al buat ke villanya.
Duh, semoga Mbak Bella nggak cemburu sama Mbak Felis.
Waalaikumsalam. Maaf ya, saya jadi ngerepotin.
Enggak apa-apa kok. Langsung masuk aja.
Iya, silakan Mbak.
Baik, Mbak. Mbak apa kabar?
Alhamdulillah baik, Bu.
Baik, alhamdulillah.
Pak Randy, maaf ya saya jadi nebeng mobilnya Bapak dan ngerepotin.
Ya nggak apa-apa lah, malah kamu lebih aman ikut kita.
Soalnya kan semalam kan kamu habis begadang sama saya.
Iya, makasih ya, Pak, buat perhatiannya.
Duh, aku harus gimana ini?
Pasti Mbak Bella lagi menahan rasa cemburunya.
Ya Allah, rasanya aku pengen cepet-cepet sampai di villa.
Benar-benar gak kuat ada di antara mereka.
Aduh.
No, ini kan suaminya teman mama meninggal di Bandung.
Jadi rencananya kita rame-rame mau ke Bandung sekarang.
Bukannya mama ada acara.
Aduh, kayaknya nggak bisa deh, No. Soalnya kita mau bareng-bareng ke sana.
Ini bentar lagi juga mama dijemput.
Jadi kayaknya mama gak bisa datang deh ke acaranya Rosa.
Jangan, jangan. Kan mama udah bilang nggak boleh ke sana.
Ini bentar lagi teman mama kan jemput.
Nanti kalau jemput tolong kasih tahu ya, Mama mau siapin kerudung.
Ya, tapi kamu jangan ke sana ya.
Sebenarnya kangen sama Rena.
Wah, Ibu, ini vilanya bagus banget. Iki bakal betah Bu kalau di sini lama-lama.
Kalau tinggal rame-rame sih kagak ngapa. Kalau sendiri ogah gua.
Bersihin aja kayak juga ribet ya.
Gak apa-apa, nanti temenin saya aja. Saya kan mau menghabiskan masa tua di villa.
Ya boleh, boleh, boleh, Bu.
Ibu, ibu nggak peka deh, orang Mbak Mirna itu maunya tinggal berduaan.
Ini udah ada yang pada lapar belum?
Tadi udah pada makan sih, Mas. Kamu yang lapar ya?
Kok makan gak ada yang ngajakin saya tadi?
iya udah sekarang kamu mau makan gak
Kita cari makan yuk.
di pinggir jalan aja
Yuk kita cari makan.
Oh iya, Rena masih tidur di mobil, langsung gendong ke dalam aja kali ya.
Yaudah, cek-cek semua segala macam. Saya juga nanti minta tolong orang untuk bawa masuk barang-barang semuanya ya. Ya udah. Should be fine.
Gimana? Pinggir jalan.
Ayo, yuk, yuk, yuk, Kita duluan ya. Kita mencari makanan. Ya.
Aku cari makan dulu bentar ya. Ya, oke.
Akhirnya kita sampai ya, Pak.
Ternyata kalau ngikutin petunjuk nggak susah juga nyari.
Kayaknya Elsa belum sampai.
Dia naik apa ke sini?
Mau ngajak bareng juga nggak mungkin.
Papa udah sampai sini aja, kenapa kelihatannya kayak masih mikirin sesuatu sih?
Om Tante, selamat datang.
Terima kasih ya.
Tante Kiki cekin kamarnya Om Tante sebelah mana ya.
Maaf ini Kiki catet di HP soalnya Kiki gampang lupa tan.
Kamarnya Om sama Tante di lantai 2.
Habis ini Kiki anterin ke atas ya Om, Tante.
Ki, yang udah datang siapa aja, Ki?
Keluarga Pondok Pelita udah komplit, Om.
Terus sama Om Surya sama Tante Sarah.
Kalau Mas Randy, Tante Mayang, yang lainnya belum datang.
Bener, Elsa belum datang.
Om, Tante, sebentar ya.
Ke situ dulu.
Misi, Bu.
Makasih ya.
Oh iya, saya mau mesen itu dong ketan hitam sama bubur kacang hijau satu ya.
Bentar ya.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Makan di tempat-tempat yang kayak gini.
Tapi karena aku suka, akhirnya kamu nurutin apa yang aku mau.
habis sih pak
Terima
ibu jadi kan
Andini Karisma Putri.
Istri saya ini ternyata walaupun hidup nyaman sekarang.
Sisi sederhananya tetap ya. Nggak keberatan diajak merakyat kayak begini. Malah kata dia, saya yang harusnya dipaksa kalau makan di.
Tempat begini. Suapan terakhir, nanti saya makan sendiri ya. Kenapa gitu? Kamu nggak suka disuapin?
Bukan. Ya terus kenapa kalau banyak orang, kan kita suami istri juga.
Rasanya pasti beda kalau makan sendiri sambil disuapin, Mas.
Enakan mana? Disuapin atau makan sendiri? Atau mau coba pesan yang lain nggak?
Panggil Mas. Ada menu apa lagi? Ada kesukaan kamu juga. Mas, aku mau mesen itu dong, mie goreng satu.
Mie kuah satu, terus jangan lupa pedes ya. Oke. Ya, sayurnya jangan lupa. Tunggu sebentar ya, Bu ya. Ya.
Aku kasih tau nih. Kalau kamu nggak mau disuapin, Mas. Jatuh nih. Jatuh tuh.
Kamu makan apa, Sus? Kamu makan apa? Ini. Ini kalau mau ganti.
Aku mah gak pernah nolak.
Apalagi disuapin lagi.
Gak pernah nolak.
Ini nggak bisa lebih cepat, Pak?
Ini juga udah lewat jalur alternatif, Mbak.
Di depannya masih satu jalur.
Ya terus kapan nyampeinnya kalau kayak gini?